Nanti gimana caranya kita bisa menangkap hantu coba?
Kasih tahu metodenya seperti apa.
Atuh Pak Rete, gampang, tinggal tangkep aja lagi.
Juga Pak Rete nggak usah khawatir. Kan banyak warga yang bantuin.
Ini teh hantu, bukan hayam.
Kalau hayam mah tinggal digebas, ditewak, pencit, makan.
Kita tes sudah bertahun-tahun untuk memajukan danau itu.
Betul, betul.
Biar banyak penggemarnya, pengunjungnya.
Dan warga-warga yang tinggal di sekitar danau itu.
Biar mendapatkan penghasilan yang layak.
Iya benar tuh, Pak.
Jadi tidak mungkin kita untuk mengorbankan danau itu hanya gara-gara itu.
Iya benar. Kita.
Yang diusulkan Ira, cucu saya, itu benar, Pak RT.
Danau itu memang harus direklamasi.
Agar hantu penghuni danau itu tidak ada lagi.
Iya bener. Ini teh kan masalahnya hantunya.
Harusnya yang kita pikirin teh gimana cara nangkep hantunya.
Eh, nih Pak Rete Benny aja berani.
Iya kan, Pak Rete?
Tuh kan berani kan?
Jajang sama warganya nggak berani.
Dong, ih, Pak Rete berani.
Kan ditangkap hantunya kata Pak Rete kan tadi.
Iya sama warga, Pak Rete juga di depan, paling depan.
semang tukangnya aja lagi di kipar
Bu Ranti benar.
Kita teh tidak boleh menyerah begitu aja.
Iya benar.
iya pak r t gitu
iya pak r t
Kita semua butuh pertolongan Pak RT untuk menangkap hantu itu.
Kita semua teh minta tolong bantuannya sama Pak RT untuk menangkap hantu itu.
Baik, Pak RT.
Pokoknya kita semua teh minta tolong.
Iya, benar. Bantuannya sama Pak RT.
Tenang aja, dia mah paling berani Pak RT Jajang, tenang.
Pak Rete kalau ada hantu-hantu di depan. Hidup Pak Rete.
Eh.
Zara.
Makasih.
RT.
Ya pasti takut.
Warga minta Pak RT untuk menangkap hantu duyung.
Kita harus bantuin.
Pak RT aja takut, apalagi kita.
Ya kak, serahin dosa aja, kan kita kan masih kecil.
Tapi aku yakin hantu duyung itu baik kok.
Aku yakin ada yang bikin hantu duyung itu marah.
Lagian kasihan warga sini kalau nggak punya pekerjaan.
Iya, Zara bener. Mungkin hantu duyung itu salah paham sama warga.
Terus kita bagaimana?
Hantu di air terus.
Kita tangkap aja pakai jala.
Dulu kan kamu yang ngajarin aku berenang.
Itu ada raket.
Kita ke
Rakitnya disewain nggak, Pak?
Minta tolong dong, anterin kita ke tengah.
ke tengah danau
Saya nggak mau dimakan hantu duyung.
Pak, mau ke mana, Pak?
Saya nggak mau ngecewain rakyat ini lagi.
Saya mau pindah kampung aja.
Ada hantu duyung.
Teman-teman, bapak itu benar.
Kita pergi aja yuk.
Ih, Adam gimana sih?
Kan kita udah nyampe sini.
Terus sekarang gimana, Kak?
Ya udah, kita semua naik atas rakit.
Udah deh. Yuk, yuk, yuk, yuk.
Semuanya siap siap siap ya.
Siap-siap melempar jalannya ya.
Kalau begitu hantunya muncul, ngerti?
hantunya mana kak
Yang mana, Kak?
Kang.
kita balik ke rumah
kita balik ke rumah
kita balik ke rumah
kita balik ke rumah
Lagi.
kita balik ke rumah
kita balik ke rumah
Kita balik aja yuk.
Kalian jangan berisik.
Gimana caranya kita bisa menangkap hantu coba?
Kasih tahu metodenya seperti apa.
Atuh Pak Rete, gampang, tinggal tangkep aja.
Lagian juga Pak Rete gak usah khawatir.
Kan banyak warga yang bantuin.
Ini teh hantu, bukan hayam.
Kalau hayam mah tinggal digebas, ditewak, pencit, makan.
Eh, Pak Rete, Pak Rete itu jangan banyak alasan.
Pak Rete takut ya?
Tuh lihat. Apa itu di tengah danau?
Itu anak-anak kan?
Pak Rete, itu rakitnya anak-anak.
Itu rakitnya Ali.
Kenapa mereka bisa ada di situ?
Aduh, bapak-bapak tolongin dong.
Aduh, pasti kita dimarahin.
Gimana ini Pak RT? Pakai apa ya? Itu di belakang.

Hati-hati di belakang.
Adam, kenapa sih?
Udah dada aja.
Gak kedengeran banget.
Kita balik dulu aja yuk.
Kita baru bareng-bareng ke sini sama Mami.
Lagian hantunya juga nggak muncul.
Ya udah, kita balik dulu aja.
Putar arah, Li.
Gak bisa muter nih.
pokoknya sekarang kita mesti tolongin
Pak Rete kumaha carana harus ditolongin.
Pak Rete pakai apa tuh?
Itu ada rakit.
Tolong, tolong. Buruan.
Apa jadi tolong-tolong?
Itu dayungnya, dayungnya.
Cepetan kita selamatin anak-anak.
Pak Rete, anak saya tuh.
Pak Rete, tolongan Pak Rete.
Barudak bertahan.
kalah launan pak
Lalaunan sesieun ye.
Saya sebenarnya takut ini, Teh.
Aku
Saya.
Mami.
Pak RT. Pak RT. Hei.